Prabu Wijaya. Ah, jangan dengarkan. Jangan dengarkan Aida dan Zahira. Mereka ini sesat. Papa ingat? Zahira dulu kecelakaan kuda karena siapa? Karena Amira.
Papa jadi seperti ini karena siapa? Karena mereka, keluarga mereka. Lalu setelah itu siapa lagi yang kecelakaan? Mama, Mesya? Enggak. Mama tidak mau. Mendingan hukum mereka. Mereka harus dihukum. Enggak, Pa. Papa nggak boleh hukum mereka, Pa. Zahira sangat yakin, Pa, kalau bukan Amira yang ngecelakain Zahira waktu itu. Amira orang yang sangat baik, Pa.
Papa nggak boleh hukum mereka ya, Pak. Sudah. Zaira, Aini. Kalian jangan terus-menerus membela Amira. Papa yakin Amira itu hanya pura-pura sakit. Kalau perlu, Papa buktikan sekarang. Papa ngapain? Papa mau ke mana, Pak? Papa belum sembuh, Pak. Mas, Mas mau ngapain? Papa akan ke ruang Amira. Pak, Papa belum sembuh, Pak. Papa, Mas, Papa. Ayah. Ayah. Ayah. Ayah. Ayah. Siapa
Yang kamu panggil ayah? Siapa? Hah? Iksan yang selama ini sudah merawat kamu atau
Prabu Wijaya yang sudah membunuh Iksan? Siapa? Iksan. Astagfirullah. Apa benar itu Iksan? Apa benar Iksan masih hidup?
Hebat sekali nyali kamu.
Masih berani ada di sini.
Setelah apa yang kamu lakukan terhadap saya.
Kamu siap-siap saja.
Sebentar lagi polisi datang menangkap kamu.
Dan keroco-keroco kamu yang tidak berguna itu.
Kamu mau tangkap aku?
Berani betul kamu bicara seperti itu.
Kamu pikir aku takut?
Panggil semua polisi, panggil, panggil.
Biar sekalian aku ceritakan perbuatan busuk kamu.
Kamu cuma asal.
Apa yang sudah saya lakukan?
Kamu yang bisa saya tuntut karena dua perkara.
Kamu sudah mencelakai saya.
Kamu selalu memfitnah saya.
Apa kamu sendiri punya bukti?

Lapor polisi. Dan pada akhirnya.
Kamu sendiri yang akan meringkuk di sana.
Kamu pikir saya
Kamu itu bodoh atau apa? Saya saksinya.

Tidak akan lolos lagi.
Kamu semua akan saya jebloskan ke dalam penjara.
Semuanya akan masuk penjara.
Termasuk gadis itu.
Sudah cukup sandiwaranya.
Papa udah dong, Pak.
Dia benar-benar sakit, Pak.
Pak, udah, Pak.
Papa, udah dong, Pa.
Aku mohon, Pak, udah.
Prabu, udah.
Jangan bikin keributan di sini, Mas.
Kalian berdua tidak percaya kalau dia itu pura-pura sakit.
Pa, udah, Pa.
Sudah cukup sandiwaranya.
Jangan berani-beraninya kamu manggil saya sebagai ayah kamu.
Saya nggak pernah sudi jadi ayah kamu.
Tadi saya mimpi ketemu sama ayah saya.
Tapi tadi bukan maksud saya manggil bapak ayah, Pak.
Kamu dengar saya ya.
Saya tidak peduli kamu menyumbangkan darah kotor.
Kamu masuk mengalir di dalam tubuh saya.
Itu tidak akan merubah apa-apa.
Kalian semua akan masuk penjara.
Saya bikin kamu masuk penjara.
Ingat itu, dia, ibu kamu, semuanya saya tuntut.
Saya jebloskan ke dalam penjara.
Tolong jangan bawa ibu saya ke polisi.
Kamu tidak perlu lagi.
Jangan laporin ibu saya ke polisi.
Saya bersedia ngelakuin apa pun buat Bapak.